Timur. Senin pagi petugas gabungan mendapati masih adanya pengendara yang melanggar. Pelanggar PSBB pun diberikan sanksi berupa denda uang dan sanksi sosial. Para pelanggar yang memilih dikenakan sanksi sosial langsung
Rompi oranye bertuliskan pelanggar PSBB dan membersihkan jalan. Karena tidak mau masker, menggunakan masker. Nggak pakai masker? Ya. Nah, nyesel nggak sih? Ya, nyesel banget. Nah, memilih untuk dihukum seperti ini ya? Iya. Nah. Petugas gabungan Satpol PP, polisi dan TNI melakukan razia PSBB di pusat-pusat keramaian di wilayah Jakarta Utara Senin malam.
Razia kali ini menyasar para pelaku usaha makanan yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Seorang pengunjung pusat perbelanjaan di kawasan Mangga 2 kedapatan tidak menggunakan masker saat berbelanja.
Begitu juga dengan beberapa pelayan toko yang tidak menggunakan masker.
Pelanggar langsung ditegur petugas dan diberi masker.
Untuk dipakai. Mereka juga dikenakan denda sebesar Rp100.000.
Di wilayah Sunter, sebuah kafe penjual makanan harus membayar denda 5 juta rupiah karena mengizinkan pengunjungnya makan di tempat.
Saat petugas tiba di lokasi, beberapa pengunjung sempat bersembunyi di belakang kafe.
Mereka yang kedapatan tidak menggunakan masker dikenakan sanksi denda sebesar Rp100.000.
Adu argumen antara petugas Satuan Polisi Pamong Praja dengan salah satu pemilik hotel terjadi Senin malam.
Sang pemilik hotel memprotes karena tidak terima dengan penertiban yang dilakukan lantaran dirinya merasa dijebak oleh petugas.
Pemilik hotel pun didenda 25 juta rupiah.
Sebenarnya saya nggak terima, masalahnya jebakan ini itu dia yang mengakali semuanya gitu.
Langsung petugas datang ke sini, duduk, langsung pesan, langsung sekitar berapa menit, berapa jam, langsung datang.
Ya, kami konsentrasi kepada restoran-restoran atau perhotelan yang masih menyediakan makan minum di tempat.
Kemudian konsentrasi juga yang masih memang menggunakan fasilitas hotelnya.
Rencananya penertiban dengan sasaran yang sama akan terus dilakukan selama penerapan PSBB masih diberlakukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.